Hingga tanggal 31 Mei nanti, penyekatan di Surabaya akan diperpanjang.
Nah, salah satunya di sini dan 12 titik atau lokasi keluar masuk menuju dan ke wilayah Surabaya.
Termasuk salah satunya di sini di Bundaran Waru Kota Surabaya.
Sudah ada beberapa polisi yang melakukan tugasnya secara bersif untuk melakukan penyekatan terhadap kendaraan-kendaraan di luar plat W atau plat L.
Plat W adalah plat Kabupaten Sidoarjo dan plat L adalah plat untuk kota Surabaya. Di
Di luar plat itu, maka kendaraan-kendaraan yang melintasi di sini akan diberhentikan dan ditanya keperluannya.
Jika tidak membawa surat keterangan bebas COVID, maka mereka akan ditanya keperluannya, akan dimintai surat identitasnya.
Intinya yang kita prioritaskan ini pada intinya kendaraan luar plat L dan W.
Namun tidak semuanya kita selektif prioritas yang kategori mungkin indikasi kalau R2 mungkin bawa oleh apa itu bangkelan yang goncengan.
Atau mobil yang penumpangnya mungkin cukup banyak, apalagi yang di atasnya dari itu kan sudah kelihatan habis dari mudik.
Dan jika diperlukan, maka yang bersangkutan akan dicek secara random atau secara acak untuk dilakukan tes swab di sini juga.
Lokasinya ada di sini.
Sudah ada beberapa orang petugas dari Pemkot Surabaya yang nanti akan melakukan tes swab terhadap para pengendara di luar plat L dan plat W yang dicegat oleh petugas.
Sudah ada beberapa yang dilakukan tes swab di sini dalam sehari rata-rata 20 hingga 30 orang secara random dilakukan tes swab.
Jika yang bersangkutan positif, maka yang bersangkutan akan dibawa langsung dengan ambulan untuk menuju ke puskesmas.
Puskesmas terdekat di kota Surabaya.
Kalau yang dipakai di sini metodenya rapid antigen.
Langsung ya? Berapa?
Langsung, jadi nunggu 15 menit nanti hasilnya langsung keluar.
Oke, dalam sehari berapa kira-kira, Mas?
Sekitar 20 sampai 30 orang yang kami swab. Rangga Umara, Miki Peresia.